Setelah sempat singgah di Kota Pekalongan,
Saat ini saya sedang menuju ke kota Semarang sebagai destinasi terakhir.
Nah, sekarang posisinya saya ada di Tol Trans Jawa, sesi Semarang Batang.
Dan kalau misalnya kita perhatikan jalan tol Trans Jawa seksi Semarang Batang ini kondisinya relatif baik ya.
Dari badan jalannya, kondisi aspalnya.
Meskipun ada beberapa lubang dan juga jalannya agak sedikit bergelombang ataupun bumpy gitu ya.
Bisa dilihat nih, agak mengayun ya mobil yang saya kendara ini.
Tapi tidak terlalu mengganggu.
Melintasi ruas tol Trans Jawa sesi Semarang Batang.
Para pengendara akan dihadapkan dengan medan jalan tol yang cenderung lurus.
Batas kecepatan yang ditetapkan adalah mulai 60 hingga 100 km per jam.
Para pengendara dituntut untuk selalu waspada dan berhati-hati ketika melintas di jalur ini.
Kondisi fisik dan mental menjadi hal yang paling utama dalam berkendara.
Nah, yang paling saya rasakan ketika melintasi jalan tol Trans Jawa ini memang kadang-kadang itu ngantuk ya.
Bikin ngantuk karena jalannya lurus dan relatif sepi.
Nah, yang harus diperhatikan oleh para pengendara nih,
Kalau sudah mulai merasa ngantuk atau sudah mulai merasa fatigue karena lelah mengemudi,
Baiknya ketika ada rest area, ini harus bisa mampir ke sana.
Nah, sekarang saya akan mencari rest area terdekat yang ada di Tol Semarang Batang ini.
Sambil ngelihat seperti apa sih fasilitas yang ada di sana.
Dan juga kesiapan mereka untuk menyambut momen mudik Lebaran tahun 2023 ini.
Aduh, jalur Pantura panas banget ya, terutama di Tol Trans Jawa nih. Nah,
Memutuskan untuk berhenti di tempat peristirahatan ataupun rest area menjadi salah satu hal yang harus dipertimbangkan oleh para pengendara.
Khususnya yang melakukan perjalanan jarak jauh dan sudah mengemudi selama 2 ataupun 3 jam lebih.
Nah, saat ini saya berada di kilometer 379A yang merupakan tempat istirahat tipe A.
Yang memiliki sejumlah fasilitas yang bisa digunakan para pengendara ataupun pemudik nantinya.
Nah, sekarang saya mau lihat ataupun keliling di rest area ini seperti apa sih kesiapannya untuk menyambut mudik Lebaran tahun 2023.
Rest area atau tempat peristirahatan terpadu kilometer 379A merupakan rest area dengan tipe A.
Atau memiliki kelengkapan yang lebih banyak dibanding rest area tipe B.
Di rest area ini para pengendara yang singgah tak hanya bisa beristirahat atau sekedar ke toilet.
Tempat ini juga dilengkapi sejumlah fasilitas lainnya.
Seperti Pujasera dengan tenan yang diisi oleh 35 pelaku usaha UMKM.
Toko retail yang menjual keperluan fashion.
Masjid besar bergaya modern minimalis dengan kapasitas 500 orang jemaah.
Seluruhnya ada 5 titik toilet yang tersebar di seluruh area dengan jumlah keseluruhan mencapai 161 bilik dan urinoir.
Ada lagi 4 toilet khusus bagi penyandang disabilitas.
Rest area kilometer 379A ini memiliki luas mencapai 10 hektar.
Yang bisa menampung sekitar 500 unit kendaraan pribadi saat momen mudik Lebaran.
Terdapat juga ruang laktasi, ruang P3K, dan pos pelayanan informasi yang bisa digunakan oleh seluruh pengunjung.
Bagi pengendara yang menggunakan kendaraan berbasis energi listrik murni atau plug-in hybrid,
Bisa memanfaatkan SPKLU yang juga tersedia di rest area ini saat dalam perjalanan mudik Lebaran 2022.
Khusus untuk rute jalan tol, PLN juga bekerjasama dengan pengelola jalan tol seperti Jasa Marga,
Dalam penyediaan SPKLU yang berlokasi di sejumlah rest area jalan tol di Pulau Jawa.
Beberapa di antaranya berada di tol Trans Jawa seperti di Palikanci, Jakarta Cikampek, Jakarta Tangerang, dan juga Jagorawi.
Secara keseluruhan, pihak Jasa Marga selaku pengelola jalan tol juga telah menyiapkan sejumlah hal.
Mulai dari infrastruktur, fasilitas, pelayanan, mekanisme, dan himbauan kepada masyarakat.
Yang bisa dilakukan di seluruh rest area selama masa mudik Lebaran 2022.
2023. Untuk terkait penggunaan waktu di rest area, kami lebih tepatnya menghimbau Mas Albi kepada para
Pengguna jalan tol untuk bisa lebih bijaksana menggunakan waktunya, menghabiskan waktunya.
Untuk bisa menggunakan fasilitas sarana ibadah gitu ya.
Atau dengan toiletnya, atau mungkin ingin berbelanja makanan dengan waktu sebaik-baiknya.
Supaya bisa bergantian dengan pengguna jalan tol lainnya.
Setelah beristirahat lebih kurang 30 menit buat relaksasi, ibadah.
Saya akan melanjutkan perjalanan menuju ke Kota Semarang melalui gerbang tol Kalikangkung di Tol Trans Jawa.
Setelah melihat sejumlah fasilitas yang ada di kilometer 379A.
Kini, tim liputan CNN Indonesia menuju ke kota Semarang dengan melewati gerbang tol Kalikangkung.
Yang biasanya menjadi titik akhir dari pemberlakuan mekanisme kontraflow.
Ataupun one way yang bisa dilakukan saat arus mudik.
Saat ini, sejumlah persiapan dan pekerjaan juga tengah dilakukan di gerbang tol Kalikangkung ini.
Tim Liputan CNN Indonesia, Semarang.